Oke pemirsa, kita langsung saja ya ngobrol-ngobrol sama teman-teman artis kita yang akan maju di Pileg nanti.
Aduh, jadi slashnya itu udah artis sekaligus politisi, harus gitu dong.
Karena sudah mulai masuk ke partai, kalau Tommy kan kita tahu bersama 5 tahun udah bareng sama PKB. Gitu ya.
Tapi kalau Mbak Tessa di Nasdem sudah mulai ada kegiatan?
Sudah ada, kita kegiatannya beberapa teman-teman artis sudah ada yang kunjungan ke daerahnya, ke dapilnya.
Kemudian dari kita sendiri ada pembekalan dari partai.
Karena kita juga apa ya, ya tadi kan udah disebutin ada beberapa yang masih baru pertama kali seperti saya.
Jadi ya otomatis supaya kita enggak mengecewakan masyarakat yang nanti kita wakili, ya harus di.
Diberi pembekalan juga gitu.
Saya itu apa namanya appreciate banget loh sama teman-teman artis yang mau terjun ke politik gitu.
Karena kan itu butuh keberanian ya.
Ditawarin sering kali, tapi aduh kayaknya nggak berani deh, nggak dulu deh atau gimana lah gitu.
Teman-teman ini mau bergabung ke situ gitu.
Nah, saya mau tanya, awalnya gabung dan juga mau untuk apa namanya masuk ya dalam kontestasi pileg kali ini tuh ceritanya tuh gimana sih?
Apakah kalian yang diminta sama partai, partai yang datang melamar?
Begitu atau kalian yang melamar ke sana?
Ya, kalau saya 5 tahun yang lalu karena dorongan.
Karena dorongan dari mantan istri saya.
Kebetulan memang dia kan lahir di keluarga yang politik gitu.
Ayah ibunya memang sudah terjun politik gitu. terjun di politik,
Dia lahir dalam suasana seperti itu.
Ketika dia melihat saya ada potensi menurut dia menjadi politisi.
Diajak datang ke acara segala macam gitu.
Saya pada akhirnya apa namanya dari kiri kanan juga keluarganya.
Udah nggak apa-apa, potensialnya ada seperti itu.
Nah, akhirnya saya milih waktu itu.
Ya udah kalau emang kayak gitu, saya boleh milih ya beberapa partai.
Maksudnya jangan diarahkan ke partai.
Partai begitu. Gitu. Jadi nggak diarahin gitu ya.
Hebat juga ya.
Soalnya saya sempat Iya. Satu suara.
Terus kebetulan ada teman artis juga di dalam situ.
Terus kebetulan mau dipasang posisi jabatan di bawahnya beliau.
Segala macam kalau satu partai gitu.
Cuma saya memilih untuk mandiri.
Akhirnya saya coba untuk cari beberapa partai.
Dan cocoknya sama Partai Kebangkitan Bangsa pada 2014 lalu.
Iya, dan langgeng juga ya sampai tahun ini.
Dan maju lagi.
Iya, kuncinya itu sama seperti ibadah gitu.

Setia gitu ya. Kalau Tessa gimana ceritanya?
Kalau saya awalnya sih pastinya karena saya diajak ya masuk ke Partai Nasdem.
Nah, sebenarnya gini, saya cuman berpikirnya udah 25 tahun loh saya berkiprah di dunia entertain.
Udah cukup lama.
Nah, selama ini menurut saya ini cuma bisa menghibur masyarakat.
Tidak bisa membuat perubahan dalam Indonesia.
Nah, kalau saya mau masuk ke dalam sistem pemerintahan, baru saya bisa ikut merubah Indonesia menjadi lebih baik.
Nah, makanya pada saat ada ajakan tahun ini, ya ternyata saya pikir, wah kayaknya harus berani nih.
Kalau nggak berani, kapan bisa bantu Indonesia untuk berubah, kapan bisa punya suara?
Emang apanya yang mau dirubah sih di sistem itu tuh?
Banyak lah.
Yang mau difokuskan apa nih kalau dari Tessa?
Kalau sebenarnya banyak ya.
Kalau ketertarikannya banyak banget.
Cuman mungkin nanti saya ingin lebih fokus kepada kesehatan ibu dan anak.
Karena memang ini kan generasi penerus ya, kalau karena anak bayi ya.
Karena saya emak-emak juga gitu ya, ibu-ibu juga gitu.
Jadi pasti kita berpikir seperti itu.
Nah, untuk daerah-daerah yang masih.
Apa ya, bisa dibilang pedalaman, itu kan yang namanya vaksinasi.
Terus pengobatan itu banyak sekali yang masih kurang untuk kita pantau kayak begitu.
Nah, itu salah satunya.
Tapi banyak banget yang lain yang kita bisa ikut terjun.
Misalkan lingkungan Indonesia, kemudian disiplin nasional Indonesia.
Banyaklah yang bisa kita bantu untuk merubah.
Nah, untuk bisa merubah itu gimana caranya?
Kita harus masuk ke dalam sistem dong.
Nah, kalau pendapat Tommy dan juga Tessa soal tahun depan nih.
Banyak banget loh.
Kita bisa sebut kalau dibandingkan dengan beberapa tahun yang lalu ya, misalnya 2014.
Tahun depan tuh lebih banyak.
Dan banyak juga tadi pendatang-pendatang baru.
Apa sih sebetulnya yang bikin teman-teman artis tuh bersatu yuk kita nyalek aja?
Iya, ada gak perbincangan soal itu? Banyak banget.
Kalau itu hak masing-masing ya.
Kalau tentunya saya memang.
Karena sudah berkecimpung di politik selama 5 tahun ini.
Dan saya pun juga dikader untuk menjadi salah satu anggota legislatif.
Proposal saya cuma satu gitu.
Bahwa saya ini pelaku olahraga.
Masih banyak kekurangan dalam olahraga.
Saat ini saya pun juga sudah masuk di eksekutif di olahraga.
Dan saya melihat langsung bagaimana kekurangannya.
Nah, kemudian hal itu yang membuat saya setelah dikaji ada beberapa hal seperti.
Di Undang-Undang SKN itu ada penerapan ipteknya.
Tapi belum ada turunan-turunannya seperti itu.
Proposal-proposal itu nanti yang akan saya ajukan gitu.
Itu dari pribadi saya.
Tapi saya nggak tahu kalau untuk yang lainnya seperti apa.
Jadi Komisi 10 lah ya udah pasti.
Insya Allah untuk 10.
Karena emang itu udah saya bangun juga dari sekarang.
Saya kebetulan juga karena sekarang di eksekutif.
Saya rapat dengan Bappenas untuk pembangunan olahraga 2020 sampai.
Udah dibahas dari sekarang.
Nah, di situ saya tekankan sama perencanaan itu bahwa penggunaan sains teknologi itu sangat wajib.
Kenapa? Selaras dengan pembangunan Pak Jokowi untuk membangun sumber daya manusia.
Mulai 2019 sampai 2025.
Jadi itu diselaraskan ya nanti kita perjuangkan dalam undang-undang regulasi nanti.
Artinya ini Tommy dan juga Tessa sudah punya apa namanya bayangan.
Kemudian juga Di olahraga.
Nah, masalahnya adalah untuk masuk ke sistem ini kan prosesnya panjang banget ya.
Panjang, berliku, kompleks.
Beberapa orang bilang dirty.
Kotor juga gitu ya. Nah.
Kalian yang ada di satu industri yang sebetulnya aman, clean industry.
Masuk ke sebuah perhelatan yang harus ya bisa dibilang kotor tadi itu ya.
Gimana caranya supaya tetap bersih?
Dan nggak ikut-ikutan kotor.
Kita dari.
Artis memiliki integritas tentunya.
Untuk menjadi seorang Tessa Kaunang, untuk menjadi seorang Tommy Kurniawan, tidak mungkin kalau tidak memiliki integritas.
Integritas kita yang akan diuji nantinya.
Ketika kita masuk ke dalam sistem itu, kita menawarkan sebuah proposal.
Terus kita digoda dengan berbagai macam hal.
Apakah kita mampu bertahan atau tidak?
Itu integritas kita.
Itu yang pasti.
Saya sudah hampir 20 tahun membangun nama baik saya.
Dan Mbak Tessa mungkin lebih dari 20 tahun.
Nggak ingin gitu hal itu dikotori dengan hal-hal yang kurang baik.
Politik itu masalahnya ada di lobi.
Apalagi saya misalnya memperjuangkan turunan-turunan undang-undang itu melalui fraksi tentunya.
Di fraksi saya akan berjuang.
Ketika proposal saya diterima di fraksi, nanti dari fraksi juga akan melobi untuk yang lain-lainnya.
Jadi memang prosesnya panjang banget.
Tapi ya itu, integritas kita sebagai seorang selebriti.
Itu sangat diuji nantinya.
Dan kita berharap mudah-mudahan nanti di parlemen, insya Allah saya jadi, Mbak Tessa juga jadi.
Kita bisa seperti yang disarankan sama salah satu pengamat politik, kita membuat poros bersih lah.
Gitu. Artinya citra itu yang kita coba.
Tapi meskipun sulit, tapi apa salahnya?
Kita kan public figure kan gampang untuk mempromosikan sesuatu.
Termasuk Nasdem juga ya.
Mbak Tessa.
Yang anti mahar itu kan termasuk di sana.
Ya, itu.
Ramai banget tuh. Ya.
Kalau saya sih memang ya pertama kali karena tahu visi dan misi dari Nasdem itu anti mahar.
Karena kan ya benar tadi kata kalian bahwa di politik itu katanya dirty.
Tapi di sini saya itu juga ingin membuktikan bahwa sebenarnya nggak harus seperti itu kok.
Ternyata memang ada jalan yang memang sewajarnya, senormalnya, nggak macem-macem.
Tapi kita bisa jadi gitu.
Kita bisa jadi seseorang yang mewakili rakyat gitu.
Nah, salah satunya adalah dari Partai Nasdem ini.
Nah, makanya juga Nasdem itu ini mengusung anti mahar, terus kemudian tidak korupsi, segala macam.
Itu makanya saya sangat kuat gitu ya keinginannya untuk terjun melalui Partai Nasdem ini gitu.
Jadi saya juga nggak merasa ragu-ragu.
Nah, kalau tadi pertanyaannya kenapa
Saya juga kaget sih, tahun ini banyak banget ya.
Banyak banget untuk teman-teman artis yang Karena harus.
Harusnya teman-teman artis itu bikin partai sendiri, Partai Indonesia gitu.
Iya, mungkin bisa jadi itu dia.
Cuma memang ada yang bilang ya, tahun 2019 ini adalah pertarungan figur.
Jadi memang karena sistem perhitungan itu yang membuat suara yang paling tinggi nanti dibagi-bagi segala macam.
Jadi vote getter itu sangat penting.
Sekali untuk 2019 ini. Oke, jadi free.
Free fight-nya itu luar biasa.
Tapi kan mau artis non artis harus tetap kampanye dong nanti. Oh iya. Strategi.
Sekarang nih kan bulan depan nih mulai kampanye sampai April.
Bulan depan kita mulai istilahnya belusukan lah, turun-turun ke daerah-daerah yang dipilih oleh partai untuk kita gitu.
Dan saya lihat teman-teman artis di Partai Nasdem semua udah siap.
Dengan isu yang mereka akan usung masing-masing.
Jadi kita udah bakal ngeliat di berita nanti nih Tessa dan juga Tommy yang saudara-saudara.
Wah, udah bilang kayak gitu.
Orasinya udah disiapin kayaknya.
Mudah-mudahan satu suara semua ya demi Indonesia kan tadi ya, untuk berkontribusi.
Supaya Indonesia ada sedikit perubahan dengan masing-masing visi masing-masing.
Iya, intinya sih yang penting mau aja sih.
Hengki kan.
Baru terpilih jadi wakil bupati.
kemarin sempat kita undang juga sih
Iya, nah terus dia datang ke kantor.
Tom, apa nih kita kerjasama, apa yang bisa kita bangun ini?
Intinya mau melakukan, mau berkomunikasi.
Jadi pasti akan ada hasil.
Saya belajar juga banyak dari Hengki.
Banyak belajar dari dia.
Tentu akan ada banyak perbincangan lah ya selama masa menuju ke pileg dan juga setelah pemilihan nanti.
terima kasih tapi untuk sekarang mbak tessa kaunang terima kasih tommy kurniawan
Tommy Kurniawan sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Sukses, semoga lancar untuk kampanye dan juga pemilihan.
Sukses dan juga semoga tetap bersih.